Dari TikTok ada yang nge-review gitu, terus kayak penasaran banget, pengen banget ke sini gitu.
Dan sebenarnya buat tahu bakat dan minat anak ini, orang tua nggak harus selalu untuk mengikuti tes psikologi tertentu.
Terus kemarin ceritanya tiba-tiba ikut ini BBM CLS Night itu kenapa tuh kok?
Selamat pagi Mas Aldi, kabar baik. Baik.
Tidak hanya Jakarta, di provinsi lain juga begitu.
Dan kalau ingin menjadi peternak bebek petelur, ingat siapkan lahan terlebih dahulu ya.
Pasal KUHP 167 junto pasal 289 tertulis buram di papan yang nampaknya telah lama berdiri.
Misalnya Persija Persib, oke, Persija Persib.
Kalau kata ibunya sebenarnya.
Ada dua, ada yang lembut kalau tidak salah.
Isi narasinya sama, kemudian tidak ada uniqueness di situ.
Jikalau kita tetap memilih untuk selalu menolak akan kasih karunia Tuhan.
Warga pun menanyakan penjualan jalan itu pada pemerintah Desa Mulyorejo hingga ke Kecamatan Sunggal.